Berkunjung ke Kalimantan Selatan tidak lengkap rasanya apabila tidak mengunjungi objek wisatanya.
Saat ini saya berada di Taman Hutan Raya Sultan Adam Mandiangin.
Di mana selain banyak pemandangan yang indah, banyak juga spot-spot yang menarik untuk dikunjungi.
Taman Hutan Raya Sultan Adam merupakan objek wisata alam yang berada di area hutan dan perbukitan dengan luas 112.000 hektar.
Letaknya di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, dengan jarak sekitar 50 km dari Banjarmasin.
Tempat ini menawarkan keindahan alam pegunungan.
Di sini juga terdapat penangkaran rusa.
Beragam rusa seperti rusa sambar atau rusa India, rusa totol hingga rusa timur hidup dalam penangkaran ini.
Tak jauh dari penangkaran rusa, terdapat lokasi budidaya madu kelulut.
Di lokasi ini, madu yang dihasilkan lebah kelulut dapat dicicipi pengunjung langsung dari sarangnya. Saya coba di sini sama tempat lain.
Jangan khawatir, karena lebah kelulut ukurannya kecil seperti lalat dan tidak menyengat.
Ini madu kelulut. Madu Madu kelulut, ya, ini Trigona sp.
Jadi jenis kita ini.
Belutnya jenis itama.
Iya, jenis utama yang penghasil madu lebih banyak dia.
Jadi rasanya juga luar biasa.
Langsung alami gitu ya.
Khasiatnya banyak dong, Pak?
Luar biasa, banyak sekali khasiatnya.
Apa aja tuh, Pak?
Di antaranya untuk kita menambah stamina kita, menjaga kesehatan kita ya.
Jadi madu kelulut itu bagus untuk kita konsumsi setiap hari.
Nah, pemirsa, kalau Anda ingin langsung menyedot madu dari sarangnya,
Langsung aja datang ke Taman.

Adam.
Di puncak Taman Hutan Raya Sultan Adam,
Terdapat bangunan kayu yang konon merupakan tempat peristirahatan pemerintah kolonial Belanda.
Dari ketinggian, pengunjung dapat melihat hamparan pegunungan yang asri dan luas.
Sambil menikmati udara pegunungan yang sejuk.

Ini saya sudah berada di Puncak Tahura Sultan Adam, Kalimantan Selatan.
Sambil meminum kopi, saya dapat menikmati pemandangan yang luar biasa dari Puncak Tahura.
Tika Beremau, Devi Fitriani, Banjar, Kalimantan Selatan.